Sekarang masuk lagi terus kita.
Karena sudah akan memangkas produksi kita hold lagi.
Jadi kayak gitu terus.
tapi sebelum saya bertanya mengenai itu kita lihat terlebih dahulu
Ini adalah gambar terakhir yang diperoleh tim kami di lapangan.
Oh, hujan. Bahwa di antara hujan.
Tampaknya kita lihat mobil dan iring-iringan.
Rombongan Raja Salman bin Abdulaziz Al Saud.
Tampaknya juga sudah lewat.
Melewati dan kita lihat bersama.
Yang tadi diliburkan dari dua sekolah kehujanan.
Ya, tampaknya untuk pengibaran.
Mengibarkan bendera 222.
Di tangan kanan dan tangan kiri.
Itu tampaknya tidak terrealisasikan.
Susahnya karena mereka saling megang payung.
Sehingga tangannya tidak bisa bergerak. Tidak bisa bergerak.
Tapi di layar kaca di sebelah kiri kita.
Masih di Bogor tapi di posisi titik yang berbeda.
Itu iring-iringan berjalan sangat lancar.
Tampaknya murid-murid kita masih berjas hujan.
Polisi masih berusaha untuk mengamankan.
Perjalanan jalur yang dilewati oleh Raja Salman dan rombongan.
Ya, tampaknya belum tiba di Istana Bogor, Raja Salman.
Dan kita akan melanjutkan kembali.
Bersama Pak Ali.
Pak Ali, tadi saya sudah menyinggung mengenai OPEC.
Dan kita yang kalau katanya itu kita mau keluar.
Kemudian masuk lagi in out, in out.
Dan sekarang hold gitu.
Tapi kalau menurut Anda sendiri dalam posisi kali ini?
Kedatangan Raja Salman, diplomasi minyak seperti apa yang harus kita lakukan?
yang harus kita lakukan yang harus kita lakukan adalah
Adalah mendorong investasi ke sektor migas.
Saya tidak ingin mengatakan tidak ada manfaatnya sama sekali.
Tapi pada dasarnya adalah sejauh yang bisa kita amati ketika kita menjadi anggota OPEC.
Karena emang kita berkepentingan untuk.